Bandung sejak dahulu kala dalam sejarahnya dikenal sebagai Paris Van Java.
Atau Parisnya Jawa, serta Kota Kembang.
Karena kota Bandung ini identik dengan keindahan, kecantikan, keasrian.
Dengan bunga dan pepohonnya.
Namun dalam perjalanannya, kota ini berkembang menjadi kota yang padat.
Dan memiliki berbagai macam tantangan urban.
Nah, saat ini Insight berada di Bandung untuk melihat bagaimana upaya Wali Kota Bandung.
Untuk mengembalikan reputasi kota ini kembali menjadi kota kembang Paris Van Java.
Yang nyaman dan menyenangkan bagi warganya.
Kita akan berbincang bersama Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Kota Bandung dijuluki sebagai Paris Van Java karena keindahannya.
Kota ini dikelilingi oleh pegunungan, sehingga morfologi wilayahnya bagaikan sebuah mangkuk raksasa.
Kota dengan luas sekitar 167 km persegi ini terkenal dengan wisata alamnya yang menakjubkan.
Udaranya yang segar, serta kulinernya yang lezat.
Kombinasi itu menjadikan Kota Bandung sering dikunjungi warga dari luar kota.
Khususnya Jakarta pada akhir pekan.
Posisi strategis dan potensi wisata yang menguntungkan tersebut.
Membuat Wali Kota Bandung saat ini Ridwan Kamil terus menggenjot pembangunan di Kota Bandung menuju Bandung juara.
Ridwan Kamil atau yang akrab disapa Kang Emil bersinergi dengan wakilnya, Oded M. Daniel.
pada pemerintahan kota bandung periode dua ribu tiga belas
Di tangan Emil, kota Bandung semakin terlihat indah.
Seperti adanya taman-taman di setiap sudut kota, perbaikan infrastruktur kota,
Hingga program-program lain untuk mengubah wajah kota Bandung menjadi lebih baik.
Kota Bandung pun beberapa kali mendapatkan penghargaan.
Kerja kerasnya sedikit demi sedikit mulai dirasakan oleh warga.
Saya puas soalnya tempat sampah di sini makin banyak.
Terus jadi orang nggak buang sampah ke mana-mana.
Jadi kalau lagi jalan di situ ada tempat sampah buang.
Terus di setiap taman-taman juga tempat sampahnya.
Jaraknya nggak terlalu jauh kan.
Jadi misalkan lagi diem di sini, sebelah situ ada sampah, jalan dikit gitu.
Dengan jargon Bandung Juara, Ridwan Kamil menerapkan konsep Smart City untuk membenahi kota Bandung.
Kota tujuan wisata ini pun ternyata lepas dari masalah.
Seperti banjir Cilencang.
Air yang menggenang ini terjadi akibat drainase yang kurang baik.
Hasilnya, jalan raya pun akan berubah menjadi sungai dadakan.
Masalah lain adalah kemacetan lalu lintas.
Mulai dari jumlah kendaraan yang terus bertambah hingga faktor lain.
Seperti penataan pedagang kaki lima.
Masalah kaki lima ini timbul tenggelam.
Walaupun sudah disediakan tempat untuk berjualan, tak sedikit PKL yang berjualan di zona terlarang.
Bandung juga didera beberapa masalah sosial lainnya.
Seperti pengelolaan sampah, kesehatan, hingga masalah kesejahteraan sosial.
Hal ini menjadi pekerjaan rumah Wali Kota Bandung yang harus segera dituntaskan.
Dari PKL, PKL karena masih banyak yang menjamur.
Meskipun dari Gasibu udah mulai.
Tapi masih ada lah sedikit-sedikit mungkin.
Dan kemacetan itu setiap tahun teh malah kerasa lah.
Terus untuk infrastrukturnya itu terpusatnya di Dago, di tengah-tengah kota.
Berdasarkan data dari Badan Pusat Statistik tahun 2015,
Angka kemiskinan di Kota Bandung mencapai 360 ribu jiwa.
Berbagai upaya dilakukan guna mengentaskan kemiskinan.
Saya melihat itu catatan terakhir saya.
Sekitar 360 ribu masyarakat Kota Bandung itu masih dalam status yang miskin.
Dan 300 ribu yang hampir miskin gitu ya.
Kalau apa istilah Biro Pusat Statistik itu.
Ya tentu ini pekerjaan rumah yang harus diselesaikan.
Rapor kinerja Wali Kota Bandung tentu akan dinilai oleh masyarakat.
Dan di tahun terakhirnya ini, tentu masyarakat pun dapat menilai bagaimana kinerja Ridwan Kamil selama ini.
Apalagi masih banyak program-program yang belum terselesaikan. Saya Ilhaq, Bandung. Ya, saya sekarang ini sedang berada di Pendopo Wali Kota Bandung. Akan langsung
Dari pendopo ini. Kan Bandung kota kembang, maka di belakang ini berapa tahun ke belakang saya perbaiki supaya citra kota bunganya hadir lagi.
Saya terakhir di sini 3 tahun yang lalu belum seasri ini.
Kira kira kegiatan yang dilakukan di sini apa, Kang Emil?
Katanya kalau weekend orang boleh datang, ada yang wedding juga di sini.
Ini pendopo kan rumah rakyat.
Dulu terkesan angker, sekarang very open gitu ya.
Sabtu Minggu kita bikin piknik dari jam 9 sampai jam 4.
Warga boleh duduk-duduk, bawa tikar.
Bawa makanan, foto-foto, dan sebagainya.
Mendekatkan sesuatu yang dulu terkesan seram dan jauh menjadi dekat dan akrab kan begitu.
Asal jangan buang sampah sembarangan.
Kuncinya jangan buang sampah sembarangan.
Kemudian di dalam pendopo kita ada pengajian, ada kegiatan kesenian.
Semua yang sifatnya budaya kita bantu, kita fasilitasi di sini.
Jadi banyak setiap minggu selalu ada.
Iya, jadi lebih hangat.
Harus bikin janji sebelum datang.
Kalau nggak kan bisa membludak itu.
Kalau sekadar hanya jalan-jalan mengunjungi tempat ini bebas, tidak perlu janjian.
Tapi kalau membutuhkan fasilitasi penggunaan pendopo tentunya harus di schedule gitu.
Katanya Bandung kan mahal kan kalau mau ada wedding.
Tapi saya senang ini bisa gunakan secara gratis kan ya?
Ini menjadi ramai lagi, menjadi hangat lagi.
Saya kira itu penting, pesan yang penting.
Tapi jangan-jangan karena ada ini agak angker dulu atau mungkin.
Dulu memang tidak dikonsepkan.
Untuk open for public ya.
Tapi sekarang saya senang berinteraksi dengan masyarakat.
Indeks happiness juga berhubungan dengan social interaction.
Jadi di mana ada tempat-tempat saya perbaiki, saya renovasi, saya buka, saya akan lakukan.
Nah, Kang Emil ini followernya banyak dan sangat aktif ya, khususnya di Twitter.
kenapa merasa harus banyak ya memang kita lihat cukup banyak pemimpin menggunakan twitter
Banyak ya, memang kita lihat banyak, cukup banyak ya pemimpin menggunakan Twitter.

Penduduk Bandung.
Juta, yang punya Facebook 2,1 juta.
Jadi kalau saya berkomunikasi, apakah lewat TV,
Kan susah tidak selalu tiap hari.
Apa harus posting di koran, ngeprint itu juga nggak bisa tiap hari.
Yang paling murah, tidak bayar, dan cepat adalah dengan media sosial.
Nah, makanya media sosial saya hanya punya prinsip I only post positive news.
I only post positive mood, dan kira-kira begitu kan.
Memberitakan agenda, menjawab pertanyaan, mengklarifikasi tudingan, mengedukasi, dan lain-lain.
Facebook bilang orang Indonesia kalau beritanya serius, interaksinya dikit.
Tapi kalau beritanya humoris, interaksinya jauh lebih banyak.
Jadi kalau saya bikin campaign buanglah sampah pada tempatnya,
Yang komen cuma 200.
Tapi kalau saya tambahi, buanglah sampah pada tempatnya, buanglah mantan pada temannya.
Nah, gitu ya. Cuma nambahin satu kalimat, pesan sampai interaksi ribu-ribu.
Jadi sangat efektif juga ya.
Ini menurut Anda sebagai seorang yang memimpin kota Bandung ini, saya lahir di Bandung.
Jadi saya punya ikatan emosi juga terhadap kota ini.
Feedbacknya memang digunakan untuk mengukur seberapa efektif pekerjaan atau kinerja Anda.
Dulu waktu saya perbaiki jalan-jalan dengan kursi-kursi.
Waktu konferensi Asia Afrika 2015 itu kursi yang rusak belasan, diinjak-injak kan.
Ketangkap satu karena dia memposting kelakuannya kan, ketangkap saya hukum sosial.
Hukumannya saya posting juga ngepel jalan Braga kan.
Gara-gara jadi viral, orang kapok.
Karena orang Indonesia lebih takut dipermalukan dibanding hukuman badan atau denda.
Sekarang kursi saya satu pun saya lihat jarang ada yang rusak.
Jadi artinya bagaimana media sosial ini kita pergunakan mengedukasi.
Akhirnya masyarakat peradabannya pelan-pelan naik kelas kan.
Yang dulunya cuek, yang dulunya buang sampah sembarangan, sekarang mereka lebih.
Jauh lebih berkurang.
Kang Emil ini sudah hampir tahun keempat ya, masuk tahun keempat ini.
Itu terasa sekali perubahan dari yang kalau kita sebut behavior atau cara kelakuan.
Iya. Apa?
apa saja yang paling menarjau
Kebersihan sudah lebih baik.
Dulu orang kalau ada sampah, kamu ambil sampah.
Pak Wali, ini bukan sama saya, udah ada dari tadi.
Kalau sekarang tanpa saya perintah, walaupun bukan sampahnya diambil sendiri kan begitu.
Kedua, sekarang back to school populer, anak-anak sekolah.
Sekarang lagi kampanye jalan kaki ke sekolah.
Jadi dari new values ya yang sebenarnya universal dan udah lama tapi hidup lagi.
Jadi perilaku itu kelihatan berubah.
Tapi ini karena ada contohnya dari.
Ada contoh dan ada sistem hidupnya.
Ya, ada ruang yang kita ciptakan, mereka ternyata ngikut.
Jadi selama ini manusia tidak bergerak karena nggak ada contoh.
Iya, dan ini harus disistemkan kan.
Ini Kang Emil kita kelihatan sudah hujan.
Designing way of life lah kesimpulannya begitu.
Dan biasanya juga kalau hujan ini mungkin suka menimbulkan masalah.
Mungkin kita tanya di dalam saja.
Kita boleh lanjutkan ke dalam yuk.
Ya, kita lanjutkan perbincangan bersama Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil atau Kang Emil.
Kita sekarang sudah pindah ke dalam karena hujan di luar.
Tapi saat ini Kang Emil kita di kantor ini, ruang kerjanya Kang.
Ini di dalam rumah dinas, di ruangan, ruang kerja lah istilahnya.
Nyaman sekali di luar kita lihat ada pohon, banyak bunga.
Ini serasa di Swiss.
Konsep di balik ruang kerja ini apa, Kang?
Saya ini kan arsitek ya.
Menurut psikolog katanya saya ini kreatif kalau ruangannya jangan terlalu rapi. Itu aja.
Jadi saya desain ruang kerja saya rada berantakan yang diatur kira-kira gitu.
Tapi kalau terlalu steril, terlalu minimalis, saya nggak bisa punya imajinasi gitu.
Jadi makanya lukisannya ditaruh sembarangan sebagainya.
Ternyata jadi lebih hangat kan, lebih warm kan, lebih begitu.
Sehingga saya secara psikologis lebih produktif.
Ini ruangan, ada meja saya, ada meja istri saya.
Karena istri saya juga sibuk ya.
Nggak pernah berantem itu?
Satu pasangan suami istri.
Lagi hobi main catur.
Jadi kalau berantem selesaikan di papan catur.
Tapi bagus juga selalu mendapatkan feedback ya.
Sering ada diskusi-diskusi.
Apa saja topik yang di?
Biasanya kalau saya punya tough decision ya, saya biasanya tanya istri lah.

Istri bisa berpikir sebagai warga.

kadang kadang istri bisa berpikir sebagai warga kan

Perspektifnya gimana terhadap keputusan yang akan saya ambil.
Kadang-kadang saya berubah pikiran juga.
Jadi istri saya selain penyemangat, partner juga dalam pengambilan keputusan.
Dia juga cerdas.
Jadi kadang-kadang mengkritisi, ngomentarin postingan saya semua.
Demi kebaikan tentunya kan.
Di balik lelaki sukses ada wanita hebat.
Di belakangnya. Di balik wanita hebat, kartu kreditnya 4.
Tapi di sini ada apa tuh patung Presiden Soekarno, ada Nelson Mandela, ada Gamal Nasser yang dulu Di Mesir. Mesir.
Dan hadir ya pada saat KTT Asia Afrika.
Ini supaya apa? Menginspirasi Kang Emil untuk membantu mendapatkan.
Senang belajar ya.
Belajar lebih cepat itu adalah dengan belajar sejarah.
Sejarah dari siapa? Dari orang-orang yang pernah melewati waktu-waktu yang sangat sulit.
Kepada orang-orang yang pernah ditugasi sejarah sebagai pemimpin.
Plus minusnya semua.
Saya pelajari plusnya gitu.
Sambil mengambil hikmahnya, jangan sampai saya ikut yang minusnya.
This is my way to learn gitu ya. Bagaimana leadership saya.
Karena leadership itu tidak ada ukuran kuantitas.
Oh, Anda hanya wali kota, yang ini presiden berarti lebih susah, enggak juga.
Semua problemnya sama-sama saja, kualitas konsekuensinya sama.
Jadi harus learning by.
Experience. Dan ini harus terus menerus ya.
Itulah kenapa saya nggak ke Jakarta, bukan tidak mau bertarung, tidak mungkin menang.
Tapi di Bandung pun problem masih banyak kan.
Saya punya janji ingin menyelesaikan.
Bandung juga miniatur Indonesia, sebutkan masalah Indonesia ada di Bandung kan.
Sebutkan potensi Indonesia, di Bandung juga ada.
Jadi sebenarnya saya mengexercise Little Indonesia lah kira-kira begitu.
Dari mulai inflasi, harga daging sapi, dari mulai kemacetan semua.
Tapi itu kan mendewasakan.
Jadi setahun pertama saya masih gelagapan.
Tapi tahun ketiga ini saya udah paham.
How to run. Sudah Masuk ya selahnya.
How to control, to run, to manage dengan baik lah.
Kuncinya di Indonesia itu ternyata pemimpin itu harus banyak merangkul.
Jadi kalau pemimpin itu berjarak, susah dihubungi, menjauh dari rakyat, di situlah letak problem.
Tapi kalau pemimpinnya dekat, definisi dekat sekarang tidak harus fisikal.
Saya dekat secara digital.
Orang mau komplain apa saja sekarang mudah kan.
Nah, dengan leadership yang merangkul ini.
Atau di tengah-tengah pasukan ini.
Mereka merasa nyaman.
Karena nyaman, trustnya tinggi.
Karena trustnya tinggi, kondusif.
Nah, itu. Iya, dan ini sudah masuk tahun keempat ya.
Kan cita-citanya kan membuat Bandung sebagai smart city.
Apa lagi yang masih menjadi PR?
Reformasi birokrasi kami sudah.
Kalau saya ini anak sekolah yang dikasih rapot lah kira-kira.
Rapot kita udah keren ya.
Dulu ranking 200, rapot dari Menpan sekarang ranking 1.
Ini sudah e-government.
Kepemimpinan yang turun tangan, bukan lepas tangan.
Rapot dari Menpan dulu ranking 200, sekarang ranking 1.
Rapot dari Kementerian Dalam Negeri dulu puluhan, sekarang sudah 5 besar, 10 besar katanya.
Kemudian pelayanan publik dari Ombudsman, dulu rapotnya merah, sekarang rapot hijau.
Jadi itu progresnya.
Dulu kotor, sampah di mana-mana, sekarang sudah bersih, kita dapat Adipura dan lain sebagainya.
Jadi progresnya berjalan.
Persib juara lagi ya setelah 19 tahun itu juga menambahi.
Tapi ada satu hal yang saya tidak mau menyerah tapi susah, yaitu menghadirkan public transportation.
Nah.
Karena untuk kota metropolitan sekelas Bandung.

MRT, punya monorail yang menjadi solusi.
Tapi harganya itu kan belasan triliun.
Jadi intinya kami punya problem tapi kami nggak punya duit.
Saya minta ke pusat, masih jadi wacana.
Jadi kalau ditanya challenge saya hari ini, masalah kemacetan equal dengan masalah
Nah, tapi saya nggak mau nyerah.
Tapi kan nanti akan ada rencana kereta api cepat.
dari jakarta ke bandung
Kereta api cepat kan mengkoneksi Jakarta ke Bandungnya saja.
Tapi within Bandung areanya.
Kami punya kesulitan.
Tidak ada uang yang cukup.
Nah, saya lagi cari cara kreatif.
Bagaimana pihak ketiga bisa masuk.
Swasta, tapi mereka tidak rugi kan.
Nah, kita lagi lihat aset-aset kita.
Bisa nggak dioptimalisasi sebagai mengkompensasi?
Nah, challenge kita di situ.
Saya boleh sampaikan.
Before afternya kita sudah baik.
Ini kembali ke transportasi.
Karena ya dengan adanya tol.
Dan nanti kereta api ke Bandung.
Justru mungkin akan menambah kemacetan juga.
Makin banyak kan orang.
Sekarang yang berkunjung ke Bandung kan.
Juga tamu-tamu internasional.
Ini juga salah satu jadi destinasi.
Bagi wisatawan seluruh Indonesia.
dan juga dari luar negeri
Begini, wisatawan kita 6 juta orang.
Mereka spend 1 juta per orang.
Kita ada 6 triliun per tahun uang wisatawan.
Luar biasa ini jauh di atas.
Tinggi di Indonesia kan.
Yang jadi problem adalah.
Kalau misalkan Mbak Desi ke Jogja, ke Bali kan terbang.
Terus nggak bawa mobil sendiri kan?
Nah, tapi kalau ke Bandung kembalikan.
Semua yang ke Bandung, turis itu bawa mobil sendiri.
Kedua, semakin trotoar diperbaiki.
Taman diperbaiki.
Makin banyak mobil juga kan.
Jadi ada dilema itu.
Tapi saya di sisa setahun setengah ini.
Sedang berjuang betul-betul.
Yang namanya mass rapid transport.
Tapi paling cocok untuk Bandung itu sendiri, Kang Emil.
Kan ini kan konturnya kan bukan seperti Jakarta.
Kan flat gitu atau datar.
Di sini kan dari segi jumlah jalan yang ingin ditambahkan.
Juga sangat terbatas.
Makanya di Bandung itu
Kita sedang melelang cable car.
Jadi dari bukit ke bukit yang miringnya ekstrim.
Nggak mungkinlah kereta naik kan.
Nah, jadi yang datarnya mimpinya ya.
Datarnya itu pakai kereta base, rail base.
Dan bis, nanti yang antar bukitnya cable car.
Nah, ini sedang lelang.
Mudah-mudahan dalam 2 bulan ada pemenang.
Dan saya bisa deliver ke warga Bandung.
Masa depan.
Mungkin belum selesai.
Persen, tapi minimal.

sepertinya berubah menjadi
boleh bertumbuh terhitung macam tak serius
so itu menurut saya
Karena kan kalau tidak salah kan itu masih.
Masih ada saja kan penyakit penyakit.
Ini apa yang masih perlu diperbaiki?
Yang kena KPK itu masih.
Tahun lalu saya menghilangkan izin.
Komplain banyak, Pak.
Kami kena pungli.
Di RT, RW, kelurahan, kecamatan.
Padahal bisnis kami kecil kan.
Terus kami ditahan.
Pertama di Indonesia.
Bukan dipermudah lagi.
Dihilangkan. Jadi bisnis di bawah 500.
Juta rupiah nggak perlu pakai izin.
Cukup laporkan.
Kemudian bisnis yang besar baru online.
Teknologi, kalau mental.
Mental orang di belakang teknologi itu.
Itu yang jadi problem.
Jadi kami masih mendapati.
Individu-individu yang masih mencoba.
Menyiasati teknologi kan begitu.
Gini-gini saya udah mecat.
Pegawai lebih dari 12.
Tapi kan tidak terberitakan.
Jadi yang kena kasus atau apa.
Teknologi tidak menjamin. Ya.
Dia mengakselerasi tapi tidak menjamin.
Jadi tetap dua-duanya.
Saya lakukan, mudah-mudahan.
Suatu hari betul-betul.
Seperti Hong Kong, seperti Singapura.
Baik karena mental dan teknologi.
Merging jadi sebuah gaya hidup dalam pelayanan publik.
Tapi reformasi birokrasi ini kan terus menerus kan dijalankan.
Terus terang selama 3 tahun ini.
Tadi sudah disebut transportasi paling sulit.
Tapi dari segi mengubah ya kita kan.
Sekarang habit seperti membuang sampah.
Lebih gaya hidup sehat.
Naik sepeda itu juga ditingkatkan.
Tapi sebenarnya yang paling susah ya.
Menjadi lebih positif ya.
Attitude dari masyarakat Bandung ini.
Apa apa saja, Kang Emil? Dan
Kalau dari kacamata saya ya mereview.
Orang Indonesia itu.
Suka melanggar aturan.
Merasa tidak bersalah.
Karena yang melanggar aturannya.
Itu jadi normalnya itu.
Pak Wali, kenapa saya harus bayar pajak PBB?
Padahal dia tahu itu kewajiban, kan begitu.
Kenapa saya harus bayar?
Akhirnya saya tempel pakai spanduk pernah kan.
Hukuman sosial tadi.
Restoran ini belum bayar pajak.
Ampuh ya itu. 24 jam.
Kemudian akhirnya dia bayar.
Mergokin nangkepin ibu-ibu naik motor kan.
Yang lampu sennya ke kanan, beloknya ke kiri.
Saya tanya, ibu kenapa ke trotoar naik motor?
Kan ada aspal di sebelah ibu.
Oh Pak Wali, saya hanya ikutan yang di depan.
Paling udah tahu logikanya mengatakan.
Jadi saya lagi mengedukasi.
Mereka-mereka yang terbiasa.
Hidup unruly, melanggar aturan.
Karena banyakan tadi.
Nah, saya dimudahkan sekarang.
Oleh regulasi dan oleh media sosial.
Ibu mau saya denda?
Tilang atau saya masukin Facebook.
Pak Wali, mendingan saya didenda aja. Gitu.
Muncul di Facebook lebih mengerikan dibanding.
Dihukum denda.
Akhirnya saya ketemu. Jadi sekarang.
Cara saya meningkatkan.
Media sosial memegang peran penting.
Hampir seluruh warga Bandung pegang HP.
Jadi ya udah saya gunakan.
Hari ini sebagai alat untuk mengedukasi.
Masalah buang sampah juga sama.
Masalah bayar pajak juga sama.
Tapi saya boleh sampaikan before.
Afternya saya bisa pertanggungjawabkan.
Pertama saya masuk mah cuek.
Gak ada orang mau jalan kaki.
Nggak ada orang mau sepedahan.
Nggak ada orang mau ke taman.
Bayar pajak juga sembarangan sekarang.
Pajak kami meningkat ratus-ratus miliar kan.
Kemudian Bike to School rame.
Taman-tamannya banyak sekali.
Ada berapa jumlah tamannya?
Di Bandung Taman.
ada tema temanya juga
Taman sebenarnya ada ratusan.
Tapi yang berhasil saya upgrade.
Sekitar 150-an lah ya.
Terdiri dari taman besar.
Dan taman-taman di kampung-kampung gitu.
Dan yang paling berterima kasih kepada saya.
Justru adalah masyarakat menengah bawah.
Pak Wali, terima kasih dengan banyak taman ini.
Dulu saya harus ke mall.
2 minggu pertama it's okay.
Tapi 2 minggu berikutnya kami kehabisan uang kan.
Nah, sekarang gara-gara tamannya temanya macam-macam.
Pengennya tiap minggu beda-beda tamannya.
Dan kami bisa piknik.
Dengan bawa makanan dari rumah.
Sehingga bisa membahagiakan anak.
Bisa menghemat uang.
Nah, jadi taman ini ada relate to happiness.
Jadi jangan menyepelekan the power.
Penting justru ya.
Ini kan tempat tempat rekreasi.
Dan yang saya paling mengharukan ya.
Setelah trotoar ini saya perbaiki.
Ada 40 jalan saya benerin.
Yang kursi roda itu tiap pagi berjemur.
Yang dulu kan menu.
Semua di Indonesia itu kan di rumah aja kan.
Takut keserempet, takut kecopet, takut macam-macam.
Sekarang dengan trotoar lebar-lebar di Bandung.
Tiba-tiba saya sering menemui pagi hari ya.
Lansia-lansia yang berkursi roda itu.
Dia bahagia tanpa bicara gitu.
Diam aja gitu.
Dan anak juga punya tempat bermain kan.
Jadi istilah saya ketika kota dimanusiawikan,
Maka cerita-cerita kemanusiaan.
Itu jadi rutinitas harian gitu.
Dan kita juga hidup di kota itu juga bisa hidup sehat ya.
Biasanya kota kan identik dengan polusi.
Kata kunci saya adalah.
Ngomong-ngomong, Kang Emil sendiri yang setiap ada tweet.
Sampai hari ini saya punya 3 akun Twitter, Facebook, Instagram.
Saya pegang sendiri, believe it or not, percaya atau tidak. Itu
Nggak menyita banyak waktu itu.
biasanya kapan jam jam berapa
Ada konsep multitasking.
Ini kalau lagi break siaran kan ada waktu 5 menit, ngecek dulu, posting dulu, balik lagi kerja.
Jadi tidak betul kalau orang banyak ngeposting sama dengan tidak kerja.
Kalau saya banyak posting identik dengan tidak kerja.
Tidak mungkinlah ada 200 penghargaan.
Iya.
Luar biasa dalam perubahan kan.
Waktu 3 tahun.
Saya ingin membuktikan kerja bisa berprestasi.
Komunikasi jalan terus, bukan dua hal yang harus dipisahkan karena.
Multitasking tadi kan begitu.
Tapi pernah mengirim tweet Twitter, tapi setelah itu langsung wah harusnya.
Karena mungkin tidak terlalu dipikirin.
Tapi sekarang setahun terakhir sudah tidak lagi.
Kalau dulu kalau lagi emosi itu kan Bawaannya ingin langsung. Ini langsung.
Kemudian cacimaki dari yang menjawab.
Sudah saya tahan. Jadi itu pelajaran, hati-hati.
Ini PKL itu kan biasanya kan kalau ada trotoar kan langsung yang jualan dan lain sebagainya itu.
Sudah lebih dari 10 PKL saya tertibkan.
Saya selalu win-win ya, tidak pernah menggusur tanpa solusi.
Yang paling fenomenal di Jalan Cihampelas.
Itu PKL yang puluhan tahun di bawah bikin macet, bikin
Nah, skywalk ini itu tujuannya untuk orang jalan kaki.
Kedua, untuk menertibkan yang di bawah tidak rapih menjadi lebih tertib.
Dan bisa sambil berjalan kaki bisa belanja.
Teras Cihampelas.
Luar biasa pertumbuhan di Bandung jauh di atas rata-rata.
Tapi ini dibarengi dengan ini pemerataan dari segi income.
Kita kan kalau dalam konsep pembangunan kita kan ada Gini ratio ya.
Bagaimana ketimpangan ini kita lawan.
Nah, kita ini sekarang punya dinas khusus penanggulangan kemiskinan.
Jadi ada kantor khusus orang miskin kota itu diurus oleh kita.
Pendidikan gratis, sekolah gratis, sembakonya diurus.
Beli ke warung yang bersubsidi perumahannya dan sebagainya.
Yang kedua, saya banyak program ekonomi kerakyatan.
Satu tadi izin saya hilangkan kan.
Kedua, saya punya kredit tanpa agunan sampai 30 juta.
Mereka yang pernah terkena rentenir sekarang bebas.
Jadi kalau tidak punya motor, punya kulkas itu.
Asal mereka berkumpul berlima, mereka boleh masing-masing dapat 30 juta.
Kalau satu macet, empat tanggung jawab.
Nah, ini the Grameen Bank-nya.
Of Bandung inspired by Grameen Bank, saya punya bank BPR.
Saya bilang fokus sekarang di zaman saya hanya micro business.
Dulu performanya jelek karena.
NPL-nya tinggi biasanya.
Iya, masih duitnya ke mana-mana nggak jelas. Dan bunga.
Juga.
Nah itu, jadi ekonomi ini saya protect.
Yang miskin diproteksi, yang investasi besar saya fasilitasi.
Saya sekarang lagi siap opening.
Aerospace Technology dari Amerika, investasinya 2 triliun.
Memastikan mereka happy dengan standar pelayanan.
Nah, jadi konsepnya dua, yang investasi besar kita fasilitasi.
Yang menengah bawah miskin kita proteksi.
Tapi ujungnya kita hanya fokus ekonomi kreatif.
Kita nggak akan compete dengan Jakarta, kita fokus ekonomi kreatif.
Dan secara angka saya lihat juga angka kemiskinan sudah semakin menurun.
semakin menurun ya
Kantong-kantong kemiskinan itu masih ada di mana-mana saja kalau di Bandung yang masih.
Problem Bandung tuh begini, Mbak Desi ya.
Kita ini ibu kota provinsi.
Dua, ekonomi paling baik.
Jadi menjadi gula-gula dari kota kabupaten sekeliling.
Penduduknya juga semakin padat kan.
Jadi saya serba salah, Bandungnya saya bikin luar biasa.
Tapi kalau ada ketimpangan dengan sekeliling kan.
Saya didapatkan sebuah situasi problem sosial muncul.
90%.
Dari kota A, kabupaten B, dan sebagainya.
Jadi it's a regional problem lah, poin saya begitu.
Tapi minimal di tempat yang saya lakukan, ini saya bisa pertanggungjawabkan.
Nah, kemudian ada satu eksperimen yang mungkin saya banggakan ya.
Saya terjemahkan pakai survei dulu kan, saya kan ilmiah.
Ternyata dua hal.
Orang Bandung itu bahagia kalau familinya harmonis.
Jadi apa yang terjadi? Saya bikin gerakan Sabtu Lansia.
Lansia yang kesepian, saya temenin oleh relawan kan.
Jadi mereka secara kemanusiaan merasa tidak ditinggalkan.
Orang miskin.
orang miskin nanti datang ke bandung
Ke satu pintu aja, kayak bisnis loan di airport gitu ya.
Nggak akan dibikin tempat yang ini.
Kemudian taman-taman dibanyakin, pengajian.
Saya launching subuh berjamaah tiap hari Minggu kan.
Ada program maghrib mengaji.
Jadi warga merasa mental juga diperhatikan.
Anak-anak juga tenang, orang tuanya tenang, anak-anaknya ke masjid kan begitu kan.
Hari Minggu ke sholat subuh, ke kebaktian gereja, ke mana-mana.

Bagian dari komunitas ya.
Jadi intervensi ke semua aspek kehidupan.
Makanya jadi pemimpin hari ini harus multidimensi.

Skor terakhir kan 72 dari 68.
Jadi pelan-pelan naik 4 poin, terus aja kan.
Kalau di BPS kan 025 tidak bahagia.
25-50 kurang bahagia, 50-75 bahagia. Tapi kalau nggak salah Gini ratio-nya masih ini.
Ya, masih agak jauh ya. Kalau Jawa Barat secara keseluruhan masih 0,40 sekian persen. Hampir.
Sama dengan Jawa Barat. Jadi Tadi saya bilang, jadi Saya hanya bisa melakukan. Ini bagaimana ya? untuk mengurangi?
Intervensi kepada gini, uang APBD saya hanya saya bisa belanjakan ke KTP Bandung kan? Iya.
Tapi definisi kemiskinan versi BPS, siapa pun imigran yang datang ke Bandung 6 bulan.
Dihitung sebagai statistik itu yang nggak fairnya. Saya nggak bisa ngukur kan 600 miliar saya pakai.
buat mengentaskan kemiskinan nurunin jenis rasio tapi angka kemiskinan tapi angka migrasi dihitung

Berkontribusi ya terhadap perekonomian. Dan mereka tidak terdampak oleh uang saya karena
Uang saya nggak bisa belanjakan karena bukan KTP Bandung kan. Jadi Gini rasio ini tricky.
Lah kira-kira begitu. Iya, tapi jadi happiness index ini mungkin lebih cocok dalam hal Bandung.
Ngomong-ngomong tentang uang masuk dan uang keluar, bagaimana Anda mengelola APBD ini dan
Juga apa yang menjadi prioritas, karena ya kalau dari secara nasional atau secara provinsi.
Kan pendidikan itu masih lumayan cukup tinggi. Tapi kalau saya lihat kan Bandung kan banyak.
Sekali itu perguruan tingginya yang sudah. Ya, indeks pembangunan manusia atau Human Development Index.
Kita sudah di atas rata-rata nasional, ya. Kita sudah tinggi sekali. Kesehatan, pendidikan, daya
Beli juga sudah baik. Jadi sekarang kita fokus memang pada infrastruktur ya, karena infrastruktur ini membuat.
Hidup produktif atau tidak produktif, membuat orang ini makin stres atau makin bahagia, kan begitu.
Contoh ya, saya melatih the sense of innovation dari ASN saya. Mereka yang berinovasi saya hargai.
Saya sekolahkan ke Korea, ke Singapura, Lee Kuan Yew of School Public Policy, ke Portland, Oregon.
Di Amerika juga bagian dari reward punishment. Akibatnya apa? Sekarang problem-problem di bawah.
Banyak gagasan dari mereka. Contoh, kita bulan-bulan depan akan memulai program Layad Rawat. Home.
Medicare bahasa Inggrisnya. Layat itu bahasa Sunda artinya mendatangi, rawat itu merawat. Jadi dokternya
Yang datang ke warga miskin, bukan warga miskin yang ke rumah sakit. Karena kos dirawat di rumah
Sakit dikalikan total jauh lebih besar dibanding saya membiayai dokter dan perawat.
Mendatangi warga miskin kan. Ongkos bensin aja kali mungkin.
Ya, ongkos bensin dan sebagainya. Jadi ini contoh, kita terus perbaiki dengan inovasi-inovasi seperti itu.
Nah, itulah yang menjadi keseharian kita terkait masalah solusi-solusi terhadap problem yang menjadi.
Prioritas gitu kan. Tapi cukup ketaatan membayar pajak itu cukup semakin meningkat ya. Meningkat, ya. Jadi sangat
Membantu ya, paling tidak defisit tidak terlalu besar ya. Nah, karena kita punya keterbatasan fiskal.
Saya akan menyiapkan namanya PPP Center, Public Private Partnership Center, sebuah lembaga yang
Mengatur lalu lintas, Pemkot butuh rumah sakit, butuh flyover 30, butuh LRT, cable car, lain-lain.
Bertemu dengan investor-investor luar negeri yang terbiasa dengan standar manajemen internasional.
Nah, kita dibantu ADB sekarang kan. Kalau itu jadi dalam sekian bulan kita punya sebuah institusi yang
Profesional, dan saya punya keyakinan tanpa APBD yang besar kita bisa mendeliver perubahan karena dengan hukum ekonomi.
Kan? Saya cicil 15 bulan, saya cicil 30 tahun, tapi perubahan datang cepat di tahun-tahun pertama.
Oleh dana dari swasta atau pihak ketiga. Nah, logika ini tidak ditemui dalam logika membangun Indonesia.
Saya Bandung ingin jadi yang pertama menunjukkan ke Indonesia, kita bisa loh dengan uang yang tidak ada, dengan uang yang sedikit.
Perubahan bisa hadir. Biasanya yang dicari oleh investor kan the cost of doing business yang rendah, efisien kan.
Tidak ada pungli, ada Iya, Termasuk sense of security-nya. Maka selalu nanya regulasinya udah ada belum, jaminannya.
Apa nanti di PPP Center itu kita lakukan. Nah, ngomong-ngomong mengenai laporan banjir dan lain.
Sebagainya ya, bisa dikatakanlah rawan macam-macam juga kan Bandung ini, lingkungan hidup yang terancam misalnya.
Banjir dan lain sebagainya. Ini apa yang Masalahnya itu begini, Mbak. Saya ini kota yang berada di dasar mangkuk ya. Si gunung-gunung.
Yang ada mengelilingi sumber airnya itu bukan wilayah saya. Dan itu biasanya villa-villa itu kan. Iya.
Kalau gunungnya gundul, dibangun pembangunan macam-macam, kita kena dampak. Jadi sehebat-hebatnya.
Kita dengan infrastruktur anti banjirnya, kalau di atasnya tidak bisa dikendalikan, sama aja bohong.
Lah kira-kira begitu. Maka kuncinya koordinasi. Nah, ya, Ini tanggung jawabnya ada di bagaimana koordinasi khususnya dengan gubernur?
Provinsi. Saya kan nggak bisa nyuruh-nyuruh bupati sebelah kan, kan satu level gitu. Contoh ya, di
Sebuah titik nih. Pak Wali, di sini banjir. Saya bilang, kenapa banjir? Kan udah saya beresin gorong-gorong.
Iya Pak Wali, gorong-gorongnya udah beres, tapi di sana disumbat. Saya bilang disumbat di mana? Itu.
Kelihatan Pak Wali. Ya udah kita beresin ke sana. Tapi itu kabupaten Pak Wali. Jadi saya nggak bisa.
Padahal semudah saya suruh sumbatannya diterobos, selesai kan? Tapi kalau saya lakukan, diberitakan.
Ridwan Kamil membuat aksi di tanah orang, apa jalan. Nah, ini Iya, ini mungkin ekses negatif dari otonomi daerah itu.
Juga ya. Tapi ini apa ya yang kenapa nggak get on well gitu? Jadi solusinya sekarang kita berharap
Berharap Presiden segera menerbitkan peraturan Presiden tentang cekungan Bandung. Cekungan Bandung itu.
Lima kota kabupaten, ada governing body-nya gitu kan, yang bisa mengkoordinasi. Sekarang nggak ada. Kalau ada governing
Body kan saya tinggal lapor, Pak pejabat siapa gitu kan, tolong yang tadi tersumbat, Bapak yang
Harusnya. Jadi kesimpulannya masalah banjir di Bandung tidak semata-mata purely natural issues gitu, Pak.
Jadi lebih banyak juga coordination issue.
Dan juga ya.
Di tempat-tempat yang tidak.
Bawah kepemimpinan saya udah jarang.
Ngasih izin-izin bangunan.
Besar tinggi di bukit-bukit.
Tapi nggak jarang ya rapat koordinasi dengan gubernur.
Dan para bupati lain.
Is not something that you can. Saya sudah sampaikan berkali-kali.
Tapi suara saya kan di bawah gitu.
Problem hari ini kadang-kadang.
Kadang-kadang bukan uang.
Kadang-kadang bukan solusi.
Kadang-kadang semata-mata komunikasi.
Misalnya kalau hulunya macet ya.
Hilirnya juga repot.
Sampah ini kan tadi.
Tapi bagaimana penggunaan?
Sampah itu sendiri.
Kemacetan, banjir, waste, sampah.
Daur ulang sampah.
Sampah ini strateginya dua.
Kita mereduksi dengan edukasi.
Kita menteknologikan ujungnya gitu.
Ujungnya ini kan lagi persiapan.
Sampah menjadi listrik itu sedang proses.
Nah, yang mereduksi dengan edukasi.
Banyak saya melarang styrofoam.
Menggeser dari konvensional plastik.
Ke plastik berbasis singkong kan.
Yang bisa terurai dalam hitungan jam kan begitu ya.
Tapi kan butuh edukasi.
Saya sudah bikin peraturan green building.
Tidak punya sertifikat green building.
Saya nggak kasih IMB.
Ini mulai Januari sudah dilakukan.
Kalau semua dilakukan.
Kita menghemat listrik bisa 500 miliar.
Selama sekian tahun.
Ribu pohon equal gitu kan.
Itu sudah dilakukan, kemudian denda.
Kemudian gerakan pungut sampah.
Inspire dari Jepang.
Saya dulu ke Jepang.
Kumpul-kumpul bukan arisan.
Kan kotanya udah bersih.
Memang di Jepang begini.
Pulang dari Jepang.
Senin, Rabu, Jumat.
Anak-anak warga gerakan pungut sampah kan.
Jakarta ada pasukan oranye.
Nah, kalau di Bandung.
Warga yang berpartisipasi.
Inilah yang membuat.
Relatif lebih bersih.
Kami dapat Adipura setelah 15 tahun.
Tangan saya ikut kotor juga.
Nah, Bandung ini.
Luar biasa potensialnya.
Ini bukan saja dari segi.
Alamnya dan juga.
Banyak kan industri.
Kalau saya ingatkan dulu.
Kalau ke Bandung itu belanja di situ.
Di situ juga kalau mau beli.
Dan manusia manusianya juga.
Jadi apa kira-kira yang bisa diciptakan lagi?
Supaya ada pendorong dan.
Penggerak ekonomi Bandung ini.
Menariknya Bandung ini kan fokus pada.
Kreatif ekonomi ini kan datang dari
Gagasan, dari ide.
Ada yang nyebutnya hobinomics.
Dari hobi jadi economics dan macam-macam.
Ada nyebutnya knowledge economy.
Dari pengetahuan menjadi temuan.
Apa pun itu, kami punya.
Source-nya. Jadi kalau ada orang ngaku-ngaku.
Bisa dilihat dia punya anak muda.
Yang banyak berpendidikan nggak?
Kalau enggak susah. Nah, kami punya sumber itu kan.
Nah, sekarang tugas pemerintah ini.
Memfasilitasi, maka bulan Mei.
Saya akan meresmikan the first in Indonesia.
Lantai, ada.
Ada laser buat motong.
Ada toko desain, ada studio tari.
Musik macam-macam lah. Intinya.
Tempat di mana anak Bandung.
Dan bisa jadi ekonomi kan.
Nah, itu tugas saya. Tadinya mereka.
Jadi semacam inkubator itu kan? Inkubator.
Untuk teknologi dan bangunannya.
Anak muda Bandung tinggal bawa.
Gagasannya aja. Inilah.
Cara saya mengakselerasi.
Supaya gagasan tidak berhenti.
Menjadi produk, menjadi ekonomi.
Gimana ke depan, Kang Emil?
Ini kan baru periode pertama.
Apakah sudah cukup?
Apa yang perlu dilaksanakan dalam periode pertama.
Ini atau mau tidak mau.
Periode kedua juga dijalankan.
Itu ada tiga opsi.
Menjadi gubernur itu juga ada dorongan.
Atau kembali jadi arsitek.
Kalau yang nomor 3 ini.
Keluarga pengennya yang nomor 3.
Buat urusan Bandung.
Saya urus gitu kan.
Itu juga ada curhatan mereka yang harus saya perhatikan.
Gini-gini saya harus masih punya peran sebagai ayah.
Dibantu saya gitu kan.
Ngerjain karena sibuk saya kan.
Kelupaan, dia nangis, sedih apa.
Hal-hal manusiawi begitulah ya.
Nah, Bandung ini
Fondasinya udah kuat.
Insya Allah gitu ya.
Lanjut di Bandung kalau fondasinya belum kuat.

Kembali jadi warga sipil lagi.
Kenapa 40 jadi gubernur?
Kalau gubernur kan.
Karena kan biasanya bupati yang jauh lebih.
Ngurusin bupati yang jalan sendiri-sendiri.
Ya, tantangan gubernur kan.
Jangan sampai kota kabupatennya sendiri-sendiri.
Kalau kota kabupaten ini sendiri-sendiri.
Terjadi ketimpangan tadi kan.
Terjadi tadi saya nggak bisa ngurusin banjir sendiri.
Nah, mungkin di role yang lebih tinggi ini.
Tidak bisa terselesaikan.
Justru diselesaikan oleh Ronald.
Ngelola yang sangat teknis.
Ngelola yang sifatnya konseptual.
Bagi saya itu jadi bekal.
Tapi seberapa sustainable?
Ya nanti apa yang telah dibuat.
Oleh seorang Ridwan Kamil.
Kalau nanti misalnya.
Ya, wali kota yang baru.
Pasti lebih enak ya.
Melanjutkan yang sudah saya bongkar-bongkar.
Dibanding saya yang memulai pertama.
Dua hal saya kunci dengan regulasi.
Peraturan wali kota.
Saya akan bikin buku rahasia.
Presiden Amerika itu punya tradisi.
Punya buku yang hanya dibaca oleh presiden berikutnya.
Nah, saya akan bikin buku rahasia.
Menghadapi ormas begini loh.
Ngelobi menteri gini loh tipsnya kan begitu kan.
Kalau duit kepepet begini.
Kalau di demo begini.
Nah, itu nanti saya beriin ke wali kota berikut.
Sehingga dia yang baru.
Nggak usah banyak learning curve lagi.
Belajar yang repot cukup.
Di semua problem ada.
Jawaban di pengalaman saya. Nah, mudah-mudahan.
Dengan begitu tidak usah balik kanan kan.
Merekayasa yang baru lagi.
Nah, itulah esensi.
Jadi semua ketika Anda menjabat sebagai
Semua target, keinginan itu.
Akan bisa terpenuhi setelah.
Tahun ya, tahun depan.
Ya, saya ini orang optimis ya.
Jadi saya optimis siapa pun wali.

Bandung akan jauh lebih keren.
Saya akan buktikan.
Bandung walaupun bukan Jakarta.
Dengan uang hanya 1/10 Jakarta.
Bisa membawa banyak inspirasi.
Keberlanjutan saya kunci tadi.
Dengan buku rahasia dan juga regulasi.
Dan regulasi.
Dan kalaupun saya.
Misalkan ada takdirnya jadi gubernur.
Misalkan di Jawa Barat.
Kan masih tinggal di Bandung juga.
Masih sepedahan juga, masih jalan kaki juga.
Masih nongkrong di sini juga.
Jadi sebenarnya masih memonitor.
Tapi ini kan 40-40 tadi.
Apa yang akan memberatkan antara dua pilihan itu?
Kalau ternyata di akhir.
Keputusan saya ternyata Bandung masih.
Dilaporkan berjibun dengan.
Masalah fundamental ya.
Mungkin rawan juga ditinggalkan kan.
Nah, saya nggak akan.
Ke gubernur, saya lanjutkan aja Bandung.
Karena ibu saya nasihatnya satu.
Level jabatan itu. Ibu.
Saya bilang, yang terpenting itu.
Keputusanmu, energi hidupmu kan begitu kan.
Untuk membawa perubahan.
Saya bilang, "Hey, walaupun kamu lurah,
Kamu camat, saya wali kota, nggak ada bedanya.
Dampak dari keputusanmu, kehadiranmu.
Jadi kalau saya nggak jadi gubernur, nggak masalah juga.
Bukan kuantitas gitu.
Tapi kualitas perubahan.
Mudah-mudahan mewakili semua.
Dan mudah-mudahan satu dua bisa jadi inspirasi.
Iya, selalu terinspirasi.
Kalau kita berbicara dengan Kang Emil.
Energinya luar biasa, inovasinya.
Dan juga saya lihat.
Banyak sekali perubahan yang positif.
Yang telah dilakukan. Saya sebagai.
Seorang yang lahirnya di Bandung.
Waktu saya kecil itu kan suasana Bandung itu.
Adem, banyak pohonnya.
Dan selalu sangat menyenangkan.
Harus memang jadi contoh.
Semoga bisa direplikasi.
Mau mungkin kembali jadi arsitek juga?
Bermanfaat. Pasti yang penting hidupnya bermakna.
Dan pasti bermakna.
Karena terus berkontribusi.
Kasih, sama-sama Mbak Desi. Sukses. Ya.
Jangan lupa saksikan.